Di hari ketiga gelaran Jakarta International Handicraft Trade Fair 2018 atau Inacraft 2018.
Sejumlah pengusaha dan perajin mengeluhkan sepinya pengunjung.
Dibandingkan tahun lalu, pameran tahun ini dinilai lebih sepi pengunjung.
Sejumlah pengusaha dan perajin mengeluhkan sepinya pengunjung Inacraft 2018.
Bila dibandingkan dengan kurun waktu yang sama di tahun lalu,
Selama 3 hari pameran tahunan ini digelar,
Pengunjung terbilang lebih sepi.
Hal tersebut disampaikan oleh Made Purnata.
Pengusaha art galeri asal Ubud, Bali yang rutin mengikuti pameran ini sejak 2010 lalu.
Kalau dari segi pengunjung, hari pertama itu sama, banyak banget ya hari pertama.
Tapi kalau di rata-rata mungkin lebih banyak dulu ya.
Mungkin lebih banyak tahun lalu sampai hari ketiga ya.
Belum tahu untuk Sabtu Minggunya ya, tapi hari pertama padat banget.
Tahun lalu juga padat banget, tapi sekarang ya relatif tidak terlalu padat kalau hari ini ya.
Hal senada disampaikan pengusaha patchwork and quilting asal Surabaya, Lucia Haryani.
Hingga 3 hari pameran berlangsung, omset turun 50% dibandingkan tahun lalu.
Tahun lalu pengunjung yang datang itu lebih padat, lebih seolah-olah nggak bisa jalan ini, padat gitu.
Nggak tahu kok tahun ini hari ketiga.
Masih seperti ini, lengang.
Tapi ini berarti berpengaruh pada omset yang masuk gitu?
Ya, tentu saja berpengaruh.
Jadi menurun atau seperti apa nih?
Menurun, menurun pasti Mbak. Ini.
Jadi kalau pengunjung itu banyak pasti mampir-mampir.
Selain berharap agar manajemen dari penyelenggara lebih baik hingga dapat meningkatkan jumlah pembeli,
Sejumlah pedagang juga mengaku akan terus melakukan inovasi produk.
Guna meningkatkan omset penjualan.
Adea Fitriana, Jakarta.